Pusat Laboratorium Forensik Bareskrim Polri Senin siang melakukan olah TKP di lokasi kebakaran Pasar Induk Kramat Jati, Jakarta Timur.
Polisi mengamankan sejumlah barang dari lokasi awal terjadinya kebakaran untuk dilakukan penyelidikan lebih lanjut.
Dari sebuah kios yang ludes terbakar, polisi mengambil beberapa sampel.
Di antaranya kawat, nomor kios, dan beberapa barang dari tumpukan sisa-sisa kebakaran.
Sampel tersebut selanjutnya dibawa untuk dijadikan bahan penyelidikan oleh Puslabfor Bareskrim Polri.
Hingga Senin siang, sejumlah pedagang masih mengumpulkan barang-barang yang masih dapat dijual kembali.
Sejumlah pedagang masih membersihkan kios dan sebagian berusaha menyelamatkan barang dagangan pasca kebakaran yang terjadi di Los Bumbu di Pasar Induk Kramat Jati, Jakarta Timur.
Sekitar 90 kios terbakar dan kerugian diperkirakan mencapai miliaran rupiah.
Kebakaran.
Kebakaran yang menghanguskan sekitar 90 kios di Los Bumbu di Pasar Kramat Jati, Jakarta Timur pada Senin dini hari tadi sudah berhasil dipadamkan sejak pukul 6.30 pagi tadi.
Kebakaran diduga disebabkan arus pendek listrik dan membakar tumpukan kardus di salah satu kios di Blok C1.
Garis polisi masih terpasang dan para pedagang masih berusaha membersihkan kios mereka serta menyelamatkan barang dagangan yang tersisa.
Kerugian akibat kebakaran ini diperkirakan mencapai miliaran rupiah.
Seperti apa tadi kondisinya pada
Saat Bapak datang ke sini? Udah jadi abu.
Ada berapa kios yang kemudian punya Bapak yang terdampak?
Saya yang punya 7 semua.
Apa yang masih bisa terselamatkan, Pak Fajar?
Udah bara semua.
Komoditas apa Pak yang ada di dalam?
Kebanyakan apa kalau punya Bapak di kios Bapak?
Bumbu dapur, bawang putih, itu bawang merah.
Rata-rata umpamanya satu kios 5 juta, jadi 35 juta lah satu hari.
Satu hari 35 juta.
Jadi miliaran dalam satu hari ini kalau untuk bicara seluruh yang terdampak ya Pak?
Sementara itu, pihak pengelola pasar induk akan berkoordinasi dengan para pedagang untuk mencari solusi titik relokasi sementara.
Yang kita akan sampaikan adalah bahwa PD Pasar Jaya sebagai bentuk pertanggungjawabannya, kita akan siapkan tempat penampungan sementara bagi mereka.
Sehingga mereka bisa berjualan di.
Tempat penampungan sementara terlebih dahulu.
Lalu setelah itu kita lakukan perbaikan terhadap tempat-tempat usaha yang terbakar.
Butuh waktu untuk kemudian merenovasi, membangun lagi. Sebenarnya.
Sebenarnya kalau dilihat dari apa yang ada di belakang kita ini, alhamdulillah strukturnya masih cukup kokoh gitu ya.
Cuman karena rolling door-nya saja sudah hancur, ya memang dibutuhkan untuk pengadaan rolling door baru berikut dengan sekat-sekatnya.
Jadi saya berpikir bahwa sekitar 1,5 sampai dengan 2 bulan.
Itu bisa ready.
Kebakaran Senin dini hari tadi merupakan kasus kebakaran terbesar yang terjadi di Pasar Kramat Jati.
Sedikitnya 19 unit mobil pemadam kebakaran dikerahkan ke lokasi untuk memadamkan api.
Api baru bisa dipadamkan setelah 5 jam.
Sebelumnya, pada 2013, kebakaran melanda Pasar Induk Kramat Jati dan menghanguskan 38 kios.